Kemudian dua kali.
Mahaba Sambung.
Pak Prabowo Subianto.
Statusnya Ketua Gerindra atau Menhan ini?
Di Solo menang.
Kemudian dua kali.
Di pemilu presiden.
Kelihatannya setelah ini.
Jatahnya Pak Prabowo.